Kita sudah sepakat dengan perjanjian kita 8 tahun yang
Lalu, Mas merawat Sita, aku merawat Dewi, dan kita sudah tidak perlu lagi saling mengenal, Mas. Kamu masih dendam?
Sama aku. Kamu masih belum mau.

Nyatanya baru 1 tahun kita menikah, Mas. Tapi kamu malah. Bu, Ibu capek ya? Enggak, sayang. Bohong. Lihat tuh, muka Ibu.
Pucat. Bu, coba Bapak masih ada, Bu. Jadi kan Dewi bisa nyuci di kali bareng Bapak. Jadi Ibu nggak usah capek-capek kayak gini.
Wi, bapak kamu memang sudah meninggal, nak.
Jadi kamu nggak usah ungkit-ungkit lagi ya.
Wi, kalau kamu nggak pengen ibu sedih,
Tunggu dong, baju, tunggu, tunggu.
Laju tuh.
Tunggu.
Makasih ya, makasih ya. Itu punya aku, itu baju aku.
Mama, ibu, sini, Bu. Mama, Papa. Mama.
Ibu! Papa sini, Ibu! Ibu!
Tadi ada anak perempuan yang mirip sama Dewi.
Nggak ada, itu nggak ada sayang. Nggak ada anak yang mirip sama kamu, Nak.
Tapi Bu tadi... Nggak ada, nggak ada. Ayo kita pulang sekarang. Ayo.
Ibu kan sudah bilang sama kamu, anak itu nggak mirip sama kamu.
Sama sekali enggak.
Tapi Bu, Dewi tuh nggak mungkin salah lihat. Tadi tuh Dewi ngeliat mukanya dengan jelas.
Mukanya mirip banget sama mukanya Dewi.
Gak mungkin, Wi.
Kok nggak mungkin sih, Ibu?
Wi, udahlah. Dari tadi sepanjang jalan kamu hanya ngomongin soal anak itu.
Terus. Ibu capek dengernya. Udah, pokoknya anak itu nggak mirip sama kamu.
Tapi.
Wi, ini tolong bawa masuk ya. Kamu di dalam aja, jangan keluar-keluar ya.
Udah, Ibu mau pergi sebentar, ya. Ingat, kamu jangan keluar-keluar.
Benar, Mah. Pa, anak tadi mirip banget sama Sita.
Bener, Nak. Pasti Sita salah lihat.
Jadi Sita cuma salah lihat.
Iya. Udah ah, nggak usah dipikirin lagi ya.
Ya, Ma, Pa, nanti kita main lagi.
Waalaikumsalam. Sita, ayo kasih salam. Tante ini siapa, Mah? Temennya Mama sama
Ya? Iya, Nak. Tante Halimah ini.
kok muka tante halimah sedih
Sita, kita tunggu di mobil aja yuk.
Biar Papa sama Tante Halimah bicara.
Usianya udah 8 tahun.
Dokter bilang kelainan jantungnya belum tentu bisa sembuh secara total.
Tapi dia tumbuh dengan sehat kan?
Aku rawat Sita dengan baik.
Karena alasan itulah Mas datang ke sini.
Mas mau pamer sama aku kalau Mas berhasil menjaga Sita dengan baik.
Kalau kita masih memiliki satu anak.
Dewi aku rawat dengan baik, Mas.
Walaupun aku tidak memiliki uang sebanyak Mas.
Karena alasan itulah aku mau datang ke sini, Mas.
Aku minta Mas pergi dari sini.
Aku pikir kita sudah sepakat dengan perjanjian kita 8 tahun yang lalu.
Mas merawat Sita.
Aku merawat Dewi.
Dan kita sudah tidak perlu lagi saling mengenal, Mas.
Kamu masih dendam sama aku?
Kamu masih belum mau memaafkan aku?
Yang pernah bersumpah untuk tidak meninggalkan aku selamanya.
Baru 1 tahun kita menikah, Mas.
Kamu malah jatuh cinta dengan perempuan lain.
Kenapa kamu masih gungkit-gungkit hal yang menyakitkan itu sih?
Justru itu aku mau tanya sama kamu, Mas.
Untuk apa kamu datang ke sini?
Aku pikir di antara kita sudah selesai.
Benar ingin membiarkan putri kembar kita tumbuh?
Tanpa pernah mengenal saudaranya yang pernah berbagi rahim.
Kamu benar-benar ingin supaya Dewi nggak pernah mengenal ayah kandungnya?
Begini cara kamu membalas dendam.
Ini bukan balas dendam, Mas.
Ini yang terbaik.
Apa Mas pikir aku tidak mengorbankan perasaanku?
Dengan membiarkan Sita menganggap aku adalah teman baik orang tuanya di kampung.
Tidak perlu diingat lagi.
Mas, kalau bukan karena Sita mempunyai kelainan jantung dan perlu biaya.
Aku tidak akan pernah membiarkan Sita diambil sama Mas.
Dan satu hal lagi, Mas.
Tolong, aku minta dengan sangat.
Mas jangan pernah menemui Dewi lagi.
Jangan pernah bikin dia bingung.
Karena di hati Dewi, papanya sudah lama meninggal.
Ya.
Kamu harus jaga diri kamu baik-baik ya, Nak.
Kok tante yang tadi nangis sih?
Emang Sita nakal ya?
Kita bisa apa lagi kalau hati Halimah sekeras itu?
Bukan Halimah yang aku pikirin, tapi Dewi. Aku bakar.
Kan belum sempat ketemu sama dia.
Kamu tunggu sebentar ya.